Inilah sejumlah poster ungkapan kemarahan warga.
Usai video chat mesum yang dilakukan oleh guru kepada siswinya viral di Twitter.
Selain menampilkan foto guru dalam poster yang tertempel.
Warga turut mendesak agar kasus tersebut dapat diusut tuntas.
Kasus ini menjadi viral usai chat bernada mesum yang dikirimkan seorang oknum guru kepada siswinya.
Diunggah oleh akun Twitter @txtdrmagelang.
Pihak madrasah mengaku menyesal dengan adanya kejadian ini dan telah menindak guru tersebut.
Sebetulnya sangat menyesal ya, penting seperti ini kan.
Cuma akhirnya ya kita mengambil langkah seperti ini aja gitu.
Saya berharap selesailah di media itu sehingga tidak berpanjang-panjang gitu ya.
Karena madrasah kan bagian dari lembaga pendidikan yang mesti harus di ini ya.
Sementara itu, Kepala Kementerian Agama Kabupaten Magelang telah memecat oknum guru matematika berinisial RY.
Yang berstatus guru tidak.
Tetap tersebut. Saya terus terang kemarin agak rodo kenceng ngomongnya.
Iki nek guru sing ngene iki kudu pecat.
Ya, aku ngomong bahasa itu. Tapi alhamdulillah kita bisa menyampaikan itu dan hari ini itu sudah diberikan surat apa ya?
Surat pengundur apa istilahnya pemecatan.
Untuk mengantisipasi kejadian tersebut tidak terulang,
Pihak sekolah maupun Kementerian Agama Kabupaten Magelang.
Telah melakukan sosialisasi kepada tenaga pendidik maupun para siswa. Trijoko.